Informasi berikutnya, pemerintah akan melayangkan surat denda kepada 11 badan usaha yang belum menyalurkan bahan bakar nabati atau B20 sesuai aturan.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral menyampaikan nilai akumulasi denda sejak diberlakukannya kebijakan B20 pada September hingga Oktober tercatat kurang lebih mencapai 360 miliar rupiah.
Dari 11 badan usaha yang akan dikenakan denda, dua di antaranya merupakan badan usaha BBM, salah satunya Pertamina, dan sisanya merupakan badan usaha bahan bakar nabati.
Pemerintah sebelumnya telah menetapkan akan memberikan sanksi bagi badan usaha yang tidak menyalurkan B20 baik pada badan usaha BBM maupun badan usaha bahan bakar nabati.
Sanksi yang diberikan sebesar Rp6.000 per liter.